Kita beralih ke berita olahraga.
Jelang kompetisi divisi utama yang tinggal 2 bulan lagi,
Persebaya Surabaya semakin intensif menyiapkan diri.
Sebanyak 17 pemain dicoret saat menggelar seleksi.
Sementara Bhayangkara FC mulai melakukan pemusatan latihan di Kota Batu.
Persebaya Surabaya mencoret 17 pemain dalam seleksi tahap pertama.
Saat ini tinggal 30 pemain yang dinyatakan lolos seleksi.
Tidak hanya pemain muda saja, tetapi ada beberapa pemain senior dari klub internal Persebaya yang juga ikut dicoret.
Dari 30 nama yang lolos seleksi tahap pertama, terdapat nama Rachmat Irianto.
Anak legenda Persebaya Bejo Sugiantoro.
Mereka akan diikutsertakan dalam sejumlah pertandingan uji coba dalam beberapa hari ke depan.
Persebaya masih membuka peluang seleksi untuk pemain-pemain undangan yang sudah lepas kontrak dari klub lain.
Sambil menunggu ditetapkannya pelatih kepala.
Kita kurangi karena biar lebih efektif lagi latihannya.
Nanti anak-anak yang dari internal ini, nah kira-kiranya yang misalkan masuk rekomendasi ya nanti yang kita pilih ya.
Sementara tim sekota Persebaya Bhayangkara FC juga menggelar pemusatan latihan di Kota Batu untuk persiapan menghadapi ISL.
Saat ini Bhayangkara FC memiliki 29 pemain, tapi pelatih mengaku butuh seleksi lagi.
Dalam latihan kemarin, Bhayangkara juga kedatangan satu pemain asing asal
Irlandia yang ikut seleksi.
Sementara itu, mantan punggawa timnas U19 Hanif Sjahbandi mengikuti seleksi pemain Arema FC di Malang.
Mantan tandem Evan Dimas ini diproyeksikan mengisi kekosongan posisi yang ditinggal Rafael Maitimo
Ke PSM Makassar.
Pelatih Arema FC Aji Santoso mengaku ingin melihat langsung permainan Hanif Sjahbandi.
Hanif sendiri berjanji memberikan penampilan terbaiknya demi bergabung dengan Arema FC.
Arema juga masih berupaya memperpanjang kontrak tiga pilarnya, Esteban Vizcarra, Christian Gonzalez, dan penjaga gawang timnas Kurnia Meiga.